Tiga partai politik pendukung Basuki Cahayapurnama atau Ahok malam ini meresmikan rumah pemenangan Ahok di Jalan Lembang, Jakarta Pusat.
Langkah besar Partai Nasdem, Hanura, dan Golkar ini dilakukan tanpa menunggu sikap partai lain yang mungkin masih akan bergabung mendukung Ahok.
Meski mengaku menyerahkan sepenuhnya kepada tiga koalisi partai pendukung.
Soal dukungan dari partai lain, Ahok sang calon petahana menyatakan tetap menunggu sikap resmi PDI Perjuangan yang dipimpin Megawati Soekarno Putri.
Kayaknya parpol itu tiga parpol gabung mau membuat rumah pemenangan di Lembang katanya, Jalan Lembang.
Terus saya diundang datang, katanya lihat sebentar, nggak tahu nanti PDIP urusan saya nggak tahu.
Saya dari dulu sama Ibu Mega nggak mungkin ninggalin Bu Mega.
Rumah pemenangan selalu lekat di pemilihan umum baik pilkada maupun pilpres.
Rumah pemenangan menjamur saat kontestasi berlangsung dan tenggelam saat kontestasi usai.
Bakal calon gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pun kini memiliki rumah pemenangan.
Rumah pemenangan Ahok berlokasi di Taman Situ Lembang, Jakarta Pusat.
Rumah Lembang ini sebagai posko gabungan tiga partai pengusung dan relawan seperti teman Ahok.
Namun bukan berarti posko-posko pemenangan di kantor partai masing-masing dihilangkan.
Rumah Lembang ini merupakan inisiasi dari tim pemenangan dengan sistem sewa kepada pemilik rumah.
Untuk pembiayaan dibayarkan melalui urunan.
Tiga partai politik, relawan, dan donatur lainnya.
Orang menjadi tim inti dari tim pemenangan Ahok.
Ratusan orang itu gabungan dari teman Ahok, Partai Nasdem, Golkar, Hanura, dan kalangan profesional.
Enggak, ini inisiasi dari kita.
Dari tiga partai politik bersama dengan teman Ahok dan para relawan.
Sudah saatnya membuat tempat kumpul bersama.
Kan masing-masing udah muda-mudi Ahok, ada Batman, ada teman Ahok, udah punya base camp masing-masing.
Nah, bagaimana ada semacam kayak base camp bersama.
Kalau toh nanti ada PDIP kan PDIP juga punya kantor masing-masing kan.
Tinggal nanti dicuin aja, tapi ini hanya sebagai pusat kantor bersama gitu aja.
Ya, untuk mengelaborasi agenda dan strategi politik tim pemenangan Ahok dalam Pilgub DKI Jakarta tahun depan.
Kita bergabung dengan produser lapangan Nesya Megawati di rumah pemenangan Ahok di kawasan Lembang, Jakarta.
Selamat malam Nesya.
Bisa Anda ceritakan sebenarnya deklarasi tim pemenangan ini seperti apa?
Dan apakah memang ini sudah final?
Unsurnya terdiri dari tiga partai politik yang mengusung Ahok dan juga relawan seperti teman Ahok.
Ya, Indra, bahwa sejauh ini yang direlokasikan adalah mengenai rumah pemenangan yang disebut sebagai rumah Lembang.
Yang lokasinya berada di dekat atau depan Taman Situ Lembang, Jakarta.
Pusat. Suasananya di sini begitu ramai dengan ada dukungan dari para relawan dan juga para partisipan.
Ataupun kader dari masing-masing tiga parpol yakni Hanura, Nasdem, dan juga Golkar.
Mengenai apakah membuka kemungkinan partai lain ataupun pihak pihak mana yang akan bergabung.
Sejauh ini pihak dari tiga parpol tersebut dan juga teman Ahok membuka tangan.
Begitupun juga Ahok memang membuka tangan jika memang ada partai-partai lain yang akan bergabung.
Seperti misalnya adalah PDIP, bahwa memang sejauh ini mengenai apakah PDIP akan bergabung dengan atau mendukung dengan Ahok.
Sejauh ini memang masih terus belum bisa dipastikan karena prosesnya.
Masih terus berlangsung meskipun untuk pendaftaran tinggal kira-kira sekitar sebulan ataupun tidak nyampe sebulan.
Ada sekitar 3 minggu lagi, yakni pada akhirnya tanggal 20 September untuk masa-masa untuk penutupan dari pendaftaran dari pasangan.
Dari untuk ikut bergabung atau pertarungan di Pilkada Jakarta 2000.
Sejauh ini memang menurut dari pihak dari yang sejauh ini tim pemenangan Ahok.
Pembela Nusron Wahid bahwa memang membuka tangan tersebut, apakah memang ada kemungkinan-kemungkinan mengenai
Jika seandainya PDIP akan bergabung dengan partai yang sudah mengusung tiga partai.
Tetapi memang sejauh ini belum dapat kepastian.
Dan kalaupun memang PDI ingin bergabung, bisa saja bahwa rumah bisa langsung tune in.
Begitu menurut Nusron dengan rumah pemenang ataupun posko-posko yang nanti akan dibentuk di kemudian hari.
Tetapi yang menjadi poin penting adalah bahwa Ahok mengatakan bahwa memang sudah tiga partai.
Yakni Nasdem, Hanura, dan juga Golkar.
Artinya sudah 24 kursi dimiliki DPRD.
Yang dimiliki oleh Ahok dan bisa saja tanpa PDIP, bisa saja secara persyaratan dari peraturan pilkada.
Bahwa 21 kursi untuk bisa mendapatkan sebagai atau bisa bergabung dengan di pertarungan Pilkada 2017.
Artinya dengan syarat tersebut sudah dipenuhi dengan 24 kursi.
Artinya tanpa PDI pun sebenarnya Ahok juga bisa mendaftar.
Tetapi apa yang disampaikan oleh Ahok sungguh menarik.
Indra, bahwa Ahok mengatakan bahwa tidak akan meninggalkan PDIP.
Ini seperti kita melihat romansa.
Romantika antara seorang ibu dan juga anak, Megawati Soekarno Putri dan juga Ahok yang memang sejauh ini hubungannya baik.
Tapi juga tidak berjalan mulus dengan walaupun memang romantikanya juga hubungannya mulus berjalan.
Tetapi memang secara organisasi dan juga yang lainnya masih belum bisa dipastikan.
Apakah memang PDIP nanti akan bergabung dengan tiga partai pengusung ini.
Nesya, apakah memang benar mereka benar-benar membuka tangan?
Maksud saya adalah dari tiga partai politik ini apakah mereka memang benar-benar membuka tangan?
Karena kalau dilihat dari gelagatnya mereka sudah mengumumkan tim pemenangan dalam rumah pemenangan ini.
Di situ tentu saja tidak ada unsur PDI Perjuangan.
Kemudian kalau kita lihat gelagat salah satu partai politik melalui medianya begitu.
Menunggu apa lagi Ahok?
Karena di sini akan menunggu siapa nanti yang akan menjadi wakil.
Gubernur yang akan mendampingi Ahok begitu.
Apakah benar mereka gelagatnya itu benar benar siap menanti atau membuka tangan untuk partai lain?
Ataukah ini sebenarnya justru mendorong Ahok?
Untuk segera menentukan siapa bakal calon wakil gubernurnya.
Yang menariknya adalah Indra, bahwa memang dari tiga partai ini mengatakan bahwa memang akan menunggu.
Saya membuka tangan ya, artinya bahwa asalkan syaratnya adalah bahwa PDIP tidak memberikan syarat-syarat ataupun mahar-mahar politik.
Atau perjanjian yang memang kalau misalnya kita bilang apa namanya, Indra.
Bisa saja membuka, tetapi tidak ada perjanjian ataupun meminta mahar politik dari PDIP untuk bisa bergabung dengan Ahok ini.
Bisa juga menjadi sebagai dorongan bahwa menunggu apa lagi.
Karena memang sejauh ini secara memang belum secara resmi, walaupun sejauh ini secara tertulis bahwa memang sejauh ini pasangan dari Ahok adalah Heru.
Seorang PNS yang berada di ruang lingkup di Balai Kota.
Balai Kota DKI Jakarta, dan memang namanya sejauh ini masih Basuki Cahaya dan juga Heru.
Meskipun setelah Ahok telah mengotorkan ataupun setelah bergabung dengan partai, nama Heru memang sempat senyap ketika memang beberapa nama didorong ataupun dimajukan.
Seperti misalnya nama Jarod, kalau memang seandainya PDIP ingin bergabung.
Tapi sejauh ini memang menurut Tiga Parto bisa saja membuka tangan asalkan PDIP tidak.
Kalau saya bisa menjawab, Indra, bahwa memang tidak bisa.
Tidak minta macam-macam lah itu istilahnya.
Walaupun memang nama tim pemenangan sudah ada, sudah disusun.
PDI nanti akan bergabung, tentunya nanti akan dirobak.
Kalau misalnya saya bisa menyadu omongan dari kita melihat dari seorang mantan Perdana Menteri Prusia atau Jerman pada saat itu.
Artinya bahwa tidak ada yang tidak mungkin dalam politik ini, Indra.
Dan ini adalah merupakan kontestasi yang kalau kita melihat bagaimana seseorang Ahok juga bisa disebut sebagai antitesis.
Dan pertarungan 2017 bukan hanya sebagai Ahok.
Dan juga merupakan sebuah fenomena yang baru di dalam.
pilgub ataupun dunia politik saat ini.
Baik, terima kasih laporan Anda Nesya Megawati dari rumah pemenangan Ahok di Lembang.